Untuk mengetahui bagaimana rangkaian pelaksanaan ibadah haji hari ini, sudah ada
Wapemred CNN Indonesia, Revolusi Riza di Mekah, Arab Saudi. Halo, selamat siang waktu Indonesia.
Revo, apakah saat ini mayoritas jemaah Indonesia sudah tiba di Arafah?
Baru saja tiba di Arafah sekitar 14.50. Dari temuan yang akan di sini, para jamaah haji sudah mulai berbondong-bondong mendatangi Padang Arafah untuk melaksanakan puncak ibadah haji.
Sebagian besar jamaah haji sudah mulai.
sebagian besar jamaah haji sudah mulai tiba di
Tadi kami menyaksikan bus-bus dari jamaah yang mengangkut jamaah parkir di titik yang telah.
Ditentukan dan kami akan menghabiskan waktu di Arafah ini sampai malam.
Cuaca saat ini di Arafah cukup normal, masih di kisaran sekitar 2 derajat Celcius.
Cuaca tentu akan berangsur angsur mulai memanas karena sekarang masih jam 8 pagi.
Ketika nanti beranjak di tengah hari. Dari pantauan kami selama 2 hari terakhir,
Suhu di Padang Arafah memang bisa mencapai angka 41, 42, bahkan 44 derajat Celcius. Dan
Kenyataannya memang disampaikan dalam pemberitaan kita, yang dirasakan justru jauh lebih tinggi dibanding angka yang tertera di aplikasi.
Ataupun yang ada di cuacanya.
Itu. Memang terasanya bisa sampai.
antara di aplikasi ataupun yang ada di

Tenda-tenda ini pengelola tanah ibadah haji menyediakan berbagai.
Kelengkapan yang bisa membantu mendinginkan suhu tenda. Anda saksikan memang di belakang saya.
yang bisa membantu meningginkan seluruh tanda tanda yang anda saksikan memang di belakang sana
Yang bisa menyemprotkan air, dan di tenda-tenda juga disediakan dengan.
Air tradisional.

Yang cuaca panas ini memang yang menjadi salah satu concern dari pemerintah Indonesia dan tenaga kesehatan pemerintah Indonesia.
Dan karena itu.
Pemerintah menghimbau supaya jamaah haji.
Membawa perlengkapan-perlengkapan yang bisa meredakan panas, entah itu payung atau kacamata hitam. Kita berharap memang pelaksanaan ibadah wukuf.
Ini bisa berjalan.
Dengan baik dan lancar sehingga kita bisa melaksanakannya dengan baik. Ya, baik. Terima
Cnn Indonesia Revolusi.